Aku ingin memiliki keponakanmu, Mayang Sunda.
Dan dia harus menjadi istri simpananku.
Eh, Ki Lurah, dengerin ya.
Jangan macem-macem sama ponakan saya.
Kalau ada apa-apa dengan ponakan saya.
Saya tidak terima.
Kau merasa perlu mengaturku.
Dia yang sudah harus datang menemuiku.
Dan menuruti semua kemauanku.
Termasuk menjadi istri simpananku.
Ki Lurah kan sudah punya istri di kampung sebelah.
Kalau Ki Lurah kawin deui, kawin lagi.
Kesian, kurang perhatian itu istri.
Lagian juga kan Ki Lurah.
Wanita cantik kan banyak.
Kenapa ponakan saya yang harus didemenin?
Adalah perempuan yang paling cantik.
Angkuh, egois, dan mempersona.
Maka dari itu, aku hanya mau dia.
Jika dia tidak mau menuruti kemauanku.
Maka hari ini adalah hari terakhir kau bernafas di dunia ini.
Ki Lurah, berarti.
Teh.
Bakal mati.
kilurah berarti ct
Kasihan dengan kambing saya atuh.
Bawa ikat kepalanya ke Mayang Sunda.
Ajak dia ke rumahku sekarang juga.
Hahaha.
Jangan kau ambil kujang kembar itu.
Akhirnya, Rangga Buana yang mendapatkan kujang kembar itu. Hehehe.
Lihat Siliwangi, akulah orang yang berhasil mendapatkan kujang kembar.
Sudah aku katakan, aku yang lebih pantas memiliki kujang kembar.
Bersenang-senanglah kau, Siliwangi, di dalam penjara itu.
Aku tidak terima dikalahkan oleh Siliwangi.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Ayo, kejar dia.
Jagat Dewa Batara.
Berilah hamba kekuatan untuk bisa melalui cobaan ini.
Kujang kembar itu bisa kembali kepadaku.
Serahkan kujang kembar itu.
Gabungan kekuatan.
Hehehe.
Ayo.

Sekarang melemah karena penjara gaib yang baru aku ciptakan. Kita harus pergi dari sini.
Jagat Dewa Batara.
Kekuatan penjara gaib ini begitu besar.